Dua orang warga Majalaya, Kabupaten Bandung diduga tewas akibat menenggak minuman keras oplosan pada Minggu pagi.
Kedua korban tewas setelah meracik sendiri minuman oplosan yang dibuatnya beserta dua orang teman lainnya.
Yang kini dalam pencarian polisi usai sebelumnya diperbolehkan pulang oleh pihak rumah sakit.
Miras oplosan kembali merenggut nyawa.
Momen libur Lebaran yang dimanfaatkan banyak warga berkumpul bersama keluarga.
Justru menjadi duka di rumah kontrakan milik Dadan Herdiansyah di kawasan Kampung Hanja, Majalaya, Kabupaten Bandung, Minggu siang.
Dadan adalah seorang korban tewas akibat menenggak miras oplosan yang diracik bersama tiga orang temannya.
Selain Dadan, satu orang temannya juga tewas Minggu pagi dan langsung dimakamkan.
Sebelumnya dua korban tewas akibat miras oplosan sempat dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Majalaya, Kabupaten Bandung selama 2 hari.
Jadi awalnya kami menerima telepon dari Rumah Sakit Eba Majalaya.
Bahwa ada dua orang meninggal dunia akibat minuman alkohol.
Yang meninggal 2, kemudian yang dirawat 4, tapi setelah dikembalikan karena mungkin temannya meninggal.
Akhirnya sampai saat ini kita sedang dalam pencarian.
Dua teman korban yang selamat dalam pesta miras oplosan kini masih dalam pencarian polisi.
Sementara itu, jasad salah satu korban tewas dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara Sartika Asih, Kota Bandung, guna diotopsi.
Driana, Kabupaten Bandung.